Ya.
Rey, kamu tenang dulu ya, kamu jangan panik kayak gini.
Aku juga sayang sama Abah.
Kita semua panik sama Abah.
Tapi kamu tenang dulu ya.
Aku takut Abah kenapa-napa, aku nggak mau kehilangan Abah, Mon. Ya kamu tenang dulu ya, Rai. Punten, punten, punten, punten, punten. Punten, kitanya. Punten pisan ya. Jaga jarak aman. Abah tidak ada, pantesin juga ada Om Dudung, Om Bondan, Om Didi. Oke? Bro, bro, bro, itu ada Black Cobra. Ayo, kejar, kejar, kejar, kejar. Eh, Kal, Kal. Teman-teman nggak usah, nggak usah. Mendingan kalian langsung ke rumah Raya aja. Nanti gue yang ngejar mereka.
Oke? Boy, lo mau gue bantuin? Nggak usah, Chan. Thank you.
Ya udah bantuin kita ya. Hati-hati aja ya. Siapa tahu rumah Raya. Ikut ya. Cel, Cel, Cel. Ada yang
Ikutin kita, Cel.
Itu kayaknya.
Sama Haikal.

Lu kasih tahu aja. Kalau misalnya lu nggak kasih tahu, bakal ada kekerasan di sini.
Teman gua, terlebih Bang Kobar, gak bakalan tinggal diam. Sekarang gua tanya sama lu, di mana Abah? Lu mau ngaku apa? Lu mau gua ajar lagi ya? Gua nggak tahu apa-apa. Bener lu ya? Udah ya, Nek. Udah kau.

gak usah can thank you ya udah bantuin kita ya
Yang penting kita.
Sabar aja, gak usah pakai.